Karena kita bukan keluarga.
Jadi kita dilarang masuk.
Kenapa dilarang masuk?
Karena kita bukan keluarga.
Kenapa? Karena bukan keluarga.
Kita dilarang masuk.
Padahal niat kita kan baik mau besuk.
Kita udah boleh masuk.
Terus ketemu Kinanti.
Kita tanya sama dia.
Mungkin dia tahu kenapa.
Kamu yang masih di rumah ini.
Kalau nanti mami udah gak ada.
Papi gak boleh kesepian.
Papi gak boleh sedih.
Kalau lapar makan.
Kalau haus minum.
Saya belum lapar.
Saya nggak jadi izin.
Si gobangnya belum lapar.
Pergi aja sendiri.
Kalau saya pergi sendiri?
Ntar yang bayarin siapa?
Memangnya kamu gak punya uang?
Kemarin dompet saya hilang.
Pinjem dulu sama si Gobang.
Kita ini kan teman.
Bukan cuma teman biasa.
Kalau buat makan mah gak usah pinjam.
Kalau saya juga sudah lapar.
Si Gobang belum lapar katanya.
Kelihatannya lagi apa?
Dewi kepikiran terus sama saya.
Dewi sudah nggak ada.
Sudah ninggalin kamu.
Mending juga operasi.
Aku kemarin udah ninggalin kamu.
Soalnya aku malu.
Kamu masih mau ketemu aku nggak?
Sekarang, di tempat kemarin.
Terima kasih ya.
Rencana operasi terpaksa ditunda.
Saya ada keperluan mendadak.
Kamu terusin aja lagi ngelamun Dewinya.
Dari situ.
Halo, iya, ada apa, Bebep?
Barusan ada yang datang nganterin dompet. Orang nemu dompet papa.
Bebep lupa nanyain namanya.
Dia nemunya di mana?
Bebep lupa nanyain nemunya di mana.
Ya udah gak apa-apa. Yang penting dompet papa udah pulang.
Makanya lain kali hati-hati, jangan sampai dompetnya hilang lagi.
Dompet saya ketemu.
Ya nggak apa-apa. Saya cuma kasih tahu aja.
Sebetulnya aku malu. Baru kenal sudah mau minta tolong.
Tapi kamu jangan marah ya.
Kalau kamu gak mau nolong aku, ya gak apa-apa.
Aku perlu uang buat bayar kuliah.
Mau minjem dari kamu 1 juta.
Silakan duduk dulu di ruang tunggu.
Itu ruang tunggunya?
Saya kaget bukan karena uang yang mau kamu pinjam sebesar itu.
Tapi saya kaget karena perempuan secantik dan semewah kamu gak punya uang segitu.
Kalau kamu gak bisa bantu aku, ya gak apa-apa.
Bisa, tapi nggak sekarang.
Saya belum sempat bikin lagi yang baru.
Jadi harus langsung ngambil ke bank.
Saya senang bisa membantu perempuan secantik dan semewah kamu.
Udah lapar belum?
Kamu juga belum lapar ya?
Nanti begitu terasa lapar.
Langsung kasih tahu ya.
Banyak sih yang deketin aku.
Tapi belum ada yang sreg.
Kamu pasti carinya yang ganteng.
Aku pilih yang baik aja.
Kamu tinggal sama orang tua atau kos?
Orang tua kamu di mana?
Kamu kos di daerah mana?
Boleh dong main ke kosan kamu.
Aku kos di tempat khusus wanita.
Nggak boleh terima.
Pria.
Oh gitu ya.
Terus gimana kalau kita mau ketemu?
Boleh, boleh, boleh.
Aku pulang dulu ya.
Aku tunggu kabar 1 jutanya.
Parkir di sana, Bos. Silakan duduk di ruang.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.